Buka pintu.
Kayaknya emang gak ada deh, Om.
Kanan atau kiri ya?
Malah diem aja lagi pergi.
Lu belum bayar ini.
Amin udah ketemu belum?
Belum, Neng Ani.
Mas, ini saya masih nyari kok.
Itu si Amin.
Kamu dari mana?
Pagi, Kang. Disuruh sama Teh Ani.
Ani kagak ada.
Kamu tidak ada.
Aku ke parkiran dulu.
Udah ntar siang deh beli.
Ya udah, berarti ntar siang abang nggak makan.
Ya, Pak.
Abang jemput Pak Sopian dulu.
ntar beli gas ya
Travel Jakarta Bandung.
Syaratnya harus punya SIM A.
Kalau bawa mobil nggak boleh ngebut.
Saya orangnya rajin, tekun.
Kalau bawa mobil nggak pernah ngebut.
Soalnya suka bawa Kang Bahar.
Mendingan kamu langsung ke kantornya aja.
Terus kasih surat lamaran deh.
Kayaknya mah gak bisa, Teh.
Saya belum punya surat lamaran kerja.
Kamu tinggal buat di komputer.
Teteh punya komputer?
Maaf, Pak Sopyan.
Sur.
Saya udah telat nih.
Tadi kan Pak Sofian telepon saya.
Kenapa jalan sama Amplas nomor 8?
Bang Ojak, mohon maaf ya.
Tadi saya nelpon Mas Pur.
Makanya saya telepon Bang Ojak.
Eh, nggak lama dia datang.
Lagian tanggung kaki saya udah begini.
Ya, saya naik Mas Pur aja ya.
Anterin Kang Tisna aja.
Pasti dia mau.
yang kau dikunci
Yang, kok dikunci? Jadi beli gas kagak?
Potati di jalan.
Yaudah duluan ya.
Makasih, Mas Pur.
Oh iya, besok kalau saya telepon.
Datangnya jangan telat.
Jadi saya nggak merasa bersalah.
Sama Bang Ojak.
Saya dapat nomor telepon Kang Tisna dari Teh Ani.
Minta diantar ke rental komputer.
Kang Amin di mana?
Di gang depan rumah Teh Ani.
Nanti saya ke situ.
Mau ngapain ke rental komputer?
Saya mau bikin surat lamaran kerja jadi supir travel.
Oh, emangnya pernah jadi supir?
Sebelum ke sini, saya jadi supir mantan preman di Bandung.
Kang Mus mah masih preman.
Ini mah bosnya, Kang Bahar.